Sore hari ini sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan analis komunikasi politik dari Universitas Padjadjaran ada Kunto Adiwibowo.
Mas Kunto, kita akan bahas siapa saja yang potensial.
Adu mekanik politik di Pilkada Jawa Barat.
Bagaimana sejauh ini dinamika politik di Pilkada Jawa Barat yang paling mutakhir?
Kalau kita lihat kan juga backgroundnya adalah beberapa nama sudah ambil formulir.
Tapi dinamika politiknya gimana sih sekarang?
Ya, dinamika politik ini kan lebih banyak sekarang ada di tangan partai politik ya Mbak ya.
Yang pertama, partai politik tentu sedang menyaring dan menseleksi siapa tokoh-tokoh.
Atau nama-nama yang kemudian punya popularitas tinggi, elektabilitas tinggi.
Dan yang kedua, partai politik tentu sedang menjalin komunikasi.
Karena tidak ada satupun partai politik di Jawa Barat yang bisa mengajukan calon sendirian.
Jadi mau nggak mau kan harus berkoalisi.
Nah, koalisi ini kan ada banyak problemnya ya Mbak.
Yang pertama tentu soal kesamaan tujuan.
Lalu kedua soal siapa yang ada di gubernur, siapa yang ada di wakil gubernur.
Bargaining position tentu akan menentukan.
Dan yang ketiga juga hitung hitungan mesin partai politik.
Apakah partai politik yang diajak berkoalisi ini punya potensi mesin politik yang cukup bagus atau tidak.
Hanya membebani partai politik yang lain.
Nah, itu menurut saya sekarang sedang jadi obrolan tingkat elit lah istilahnya.
Sedangkan di level masyarakat sendiri sudah ada nama nama yang kemudian muncul.
Dan tentu saja sudah banyak spanduk spanduk, baliho yang terpasang.
Nah, ini tinggal kemudian bagaimana calon-calon ini berani berdiskusi langsung dengan masyarakat.
Untuk kemudian menawarkan solusi solusi atas masalah masalah yang dirasakan oleh masyarakat Jawa Barat, Mbak. Gitu. Oke.
Mas Kunto, Golkar kan selain di Jawa Barat sebenarnya masih wait and see ya.
Dengan posisi seorang Ridwan Kamil yang juga nantinya.
Dikabarkan kan disiapkan juga untuk maju ke Pilkada Jakarta kalau.
Kalau nanti misalnya head to headnya dengan Anies Baswedan.
Bagaimana analisis Anda soal ini, masih wait and see langkah dari Golkar?
Ya, tentu saja Golkar juga harus menghitung ya Mbak ya.
Karena sosoknya Ridwan Kamil sendirian.
Dia nggak mungkin dipecah dua jadi di Jawa Barat juga dan di Jakarta juga kan.
Teman-teman Golkar di Jawa Barat tentu butuh sosok Ridwan Kamil.
Dia punya probabilitas menang yang jauh lebih besar daripada lawan lawannya.
Walaupun bukan berarti langsung dan pasti menang kan gitu.
Tapi paling tidak potensi kemenangannya ada di Jawa Barat.
Sedangkan di Jakarta kan lawannya misalnya Pak Anies turun kan juga harus Golkar di Jakarta.
Juga harus punya sosok yang paling tidak bisa.
Sebanding dan berimbang bisa jadi kompetitor yang menarik bagi pemilih Jakarta selain Anies Baswedan.
Nah, ini persoalannya di situ.
Kalau saya lihat sih Pak RK-nya pengen ke Jakarta, tapi Golkarnya pengen ke Jawa Barat.
Nah, ini mungkin yang juga masih jadi dinamika internal dan komunikasi komunikasi dengan partai lain tentu saja terus dijalin.
Karena ya tadi Golkar tidak bisa.
Padahal jadi peraih suara nomor satu ya di pileg kemarin ya, posisi nomor satu Partai Golkar, kemudian disusul Gerindra dan juga PKS ya.
Apa ada kemungkinan nanti, kan Airlangga Hartarto Ketua Umum Partai Golkar bilang
Kalau nanti misalnya mau berpeluang untuk berkoalisi akan diutamakan partai-partai yang ada di dalam koalisi Indonesia Maju.
Apakah mungkin kemudian Golkar akan berkoalisi dengan Partai Gerindra?
Di sana? Iya, Mbak, kalau dari lihat karakteristik partai ya.
Partai Golkar adalah salah satu partai yang cukup demokratis dan cukup rasional dalam artian dari sejarahnya dan track recordnya.
Ketika mengusung calon kepala daerah, Golkar akan selalu melihat hasil survei.
Itu yang pertama akan dilihat kan gitu.
Lalu kemudian juga bagaimana konstelasi politik di lokal daerah.
Tersebut gitu kan. Berbeda dengan Gerindra yang sifatnya lebih top down gitu.
Lebih instruksi dari ketua umum.
Hampir sama dengan PDI Perjuangan kan, instruksi ketua umum.
Menurut saya dari karakteristik partai yang berbeda ini kita juga sudah bisa menebak nih, Mbak.
Paling tidak Golkar pasti akan menghitung mana calon yang paling berpeluang menang dengan simulasi yang seperti apa.
Wakilnya siapa, berkoalisi dengan siapa gitu.
Pada akhirnya itu yang tentu akan jadi pertimbangan Golkar dan tidak hanya soal apa tadi soal Kim saja.
Tentu Golkar pasti akan membuka berkoalisi dengan siapa pun. Betul. Oke.
Saya mau koreksi juga yang nomor satu ternyata kan adalah Partai Gerindra ya.
Kemudian disusul Golkar dan juga PKS ya.
Tapi ini menarik kalau misalnya memang masih dalam satu koalisi ada kemungkinan peluang untuk bekerja sama.
Tapi Mas Kunto, satu lagi nih yang menarik.
Ada penantang yang kemudian bisa saja nih jadi kuda hitam di pemilihan atau di bursa pemilihan gubernur Jawa Barat.
PKB kan menyatakan akan menjadi pesaing koalisi Ridwan Kamil dengan membuat poros sendiri di Pilkada Jawa Barat.
Sebenarnya Anda lihat sejauh mana sih kekuatan PKB di Pilkada Jawa Barat?
Kalau PKB tentu punya potensi besar, apalagi dari hasil pileg kemarin di Jawa Barat juga nggak buruk-buruk amat gitu kan.
Nah, yang jadi persoalan.
Kan memang di pilkada ini biasanya pemilih akan membedakan atau memisahkan antara partai dan tokoh gitu.
Sangat sering koalisi partai yang kelihatannya gemuk, punya kursi banyak, ternyata kalah dengan koalisi partai yang kecil tapi tokohnya cukup lumayan elektabilitasnya.
Nah, ini yang mekanisme ini yang kemudian mekanisme pemilih seperti ini yang kemudian harus hati hati dilihat oleh partai politik juga.
Pada akhirnya kan tadi sekali lagi pemilih tentu akan melihat calon gubernurnya daripada partainya gitu.
Yang biasanya terjadi di Jawa Barat ya Mbak ya.
Dan tentu walaupun begitu ada juga problem partai itu adalah kesulitan mesin partai.
Nah, ini yang jadi penting sekarang. Yang
Yang jarang disadari oleh kita di 2018, Ridwan Kamil itu menang hanya terpaut kurang dari 3%.
Dari pasangan asyik yang Gerindra dan PKS.
Karena mesin politiknya PKS sangat kuat tuh di Jawa Barat.
Oke, mesin partai dan juga bicara sosok ya.
Sosok ini yang tidak bisa dikesampingkan kalau kita bahas soal Pilkada Jawa Barat.
Nah, selain nama Ridwan Kamil, kemudian juga ada nama Dedi Mulyadi, ada juga nama kader atau politisi dari PAN, Desi Ratnasari, Bima Arya, kemudian juga ada Saiful Huda dari PKB.
Dari nama-nama ini menurut Anda Mas Kunto siapa yang paling siap lah kita katakan untuk adu mekanik di Pilkada Jawa Barat nanti?
Ya, saya harus bilang secara objektif Pak Ridwan Kamil dari hasil survei. RK.
Petahana gitu kan, punya potensi yang besar.
Tapi bukan berarti dia akan menang mudah gitu kan.
Akan beda cerita kalau ternyata semua partai di luar koalisinya Golkar ini kemudian juga bersama sama melawan Ridwan Kamil.
Jadi kalau cuma ada dua pasangan, Ridwan Kamil versus the other ini gitu kan, bisa jadi akan sangat berat bagi Ridwan Kamil karena pasangannya cuma dua.
Kemarin-kemarin di Jawa Barat kan ada lebih dari tiga pasangan ya Mbak ya, ada empat, lima gitu kan.
Suaranya cukup tersebar gitu.
Nah, ini juga jadi hitungan strategi pasti hari ini bagi partai partai politik.
Apakah mereka menginginkan satu lawan saja versus Ridwan Kamil atau kemudian ada dua atau tiga nama yang lain.
Dan dengan risiko bahwa suaranya akan terpecah dan Ridwan Kamil lebih solid suaranya.
Nah, ini juga jadi pertimbangan pasti di elit politik.
Ada nama-nama selebritis seperti Teh Desi, kemudian Kang Bima Arya yang juga, atau bahkan Kang Dedi Mulyadi yang juga sudah jadi selebriti di YouTube gitu kan.
Ini juga menarik bagaimana Jawa Barat memang selalu terpikat dengan selebriti.
Deddy Mizwar pernah, Deddy Yusuf pernah, dan ini membuktikan bahwa sebagai vote gatherers, selebriti memang punya kekuatan yang cukup unik di Jawa Barat.
Pernah ada nama-nama selebritas juga yang mengisi bursa Pilkada Jawa Barat, ada Deddy Yusuf, Deddy Mizwar.
Kemudian juga bahkan Deddy Mizwar ini memenangkan Pilgub Jawa Barat bersama Aher kala itu ya.
Dan Anda merasa yakin itu bakal terjadi lagi?
Faktor atau sosok, faktor sosok dan juga tingkat keterkenalan dari seorang sosok yang nanti akan maju di pemilihan gubernur Jawa Barat.
Jadi faktor paling tinggi nanti akan mempengaruhi pilihan dari pemilih, begitu?
Ya, karena Ridwan Kamil sendiri adalah selebriti, Mbak.
Tanpa harus didampingi oleh selebriti dalam arti.
Ya, dia sudah punya fanbase yang cukup besar gitu.
Modal ini yang tentu jadi penting bagi Ridwan Kamil ya Mbak ya.
Tapi kalau misalnya ada selebriti lawan selebriti yang lain.
Tentu ada faktor faktor lain seperti saya sudah sebut tadi.
Kemudian seberapa besar persona yang kemudian dijual oleh calon calon gubernur ini.
Jadi tentu tidak jadi faktor tunggal, tapi popularitas itu akan jadi penting ketika ada lebih banyak calon yang bertarung dalam pilkada.
Sehingga orang ketika memilih akhirnya ya udahlah ini aja yang lebih kenal kan gitu.
Tapi kalau calonnya cuma dua atau tiga, mungkin pertimbangan pemilih akan lebih ada dimensi dimensi lain selain keterkenalan.
Baik, kita masih akan tunggu nanti siapa-siapa saja yang akan serius maju untuk bertarung di pemilihan Gubernur Jawa Barat.
Terima kasih Mas Kunto sudah bergabung bersama kami di Rumah Pemilu.